Selanjutnya, saudara, diduga menjadi pelaku tabrak lari di gerbang tol Binjai.
Seorang oknum polisi akan diperiksa di Polda Sumatera Utara.
Kasus ini bermula dari korban yang kehabisan saldo uang elektronik.
Hendak keluar tol melalui gerbang tol Binjai, kemudian ditabrak mobil pelaku yang berada di belakangnya.
Pelaku yang diketahui berpangkat AKP diduga merasa kesal karena terlalu lama menunggu korban.
Saat ini korban sudah membuat laporan dan polisi masih melakukan pemeriksaan sejumlah saksi. Ini mobilnya sengaja ditabrakkan oleh pelakunya.
Hari ini rencananya dilakukan pemeriksaan hari Selasa ya.
Dilakukan pemeriksaan terhadap AKP HS dan para saksi-saksi yang lain.
Kepada terkait dengan kasus ini, karena mungkin kita tahu ini hanya kesalahpahaman di jalan.
Kami mengharapkan juga mungkin ada itikat baik dari kedua belah pihak.
Nanti untuk bisa saling memaklumi, saling memahami, dan kalau ada baiknya bisa mereka berdamai.